Tersangka dugaan tindak pidana penistaan agama sekaligus pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang.
Rencananya diperiksa hari ini oleh Bareskrim Polri.
Terkait dugaan tindak pidana pencucian uang, korupsi, serta penggelapan dana di pondok pesantrennya.
Dan untuk memperbarui informasi ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Siti Badriah.
Di Bareskrim Polri. Selamat siang Siti, bagaimana perkembangan pemeriksaan sejauh ini?
Selamat siang juga Maggie, memang hari ini pihak dari Bareskrim Mabes Polri melakukan pemeriksaan terhadap Panji Gumilang.
Berkaitan dengan kasus dugaan tindak pidana pencucian uang, korupsi dan juga penggelapan dana yang dilakukan.
Ataupun diduga dilakukan oleh Panji Gumilang.
Nah, kalau kita mengutip yang disampaikan oleh Direktur Tindak Pidana Ekonomi Khusus Barreskrim Polri,
Brigjen Wisnu Hermawan memang mengatakan bahwa untuk pemeriksaan dilakukan sekitar pukul 10 pagi.
Di Bareskrim Mabes Polri.
Karena memang Panji ini sudah ditahan oleh pihak Bareskrim terkait dengan penodaan agama.
Pada Rabu kemarin. Ini artinya tadi Panji Gumilang ini langsung diperiksa.
Ataupun tidak melakukan atau tidak masuk dari gedung Barreskrim Mabes Polri ini.
Karena ia sudah ditahan di wilayah Barreskrim Mabes Polri ini.
Dan memang tidak hanya itu, tadi juga kami mendapatkan informasi dari Karopemnas Divisi Humas Polri.
Yaitu Brigjen Ahmad Ramadan yang memang mengatakan bahwa pemeriksaan terhadap Panji ini.
Sudah berlangsung dan sedang berlangsung saat ini.
Adapun ada sekitar 6 orang saksi yang dilakukan pemeriksaan oleh pihak Barreskrim Mabes Polri.
Saksi ini hadir dan juga dua saksi di antara lainnya ini hadir melalui Zoom.
Kemudian juga terkait dengan pemeriksaan hari ini yang perlu diketahui oleh publik adalah.
Untuk kasus tindak pidana pencucian uang, korupsi dan juga penggelapan dana di
kusus dan penjagaan
Al Zaitun yang diduga dilakukan oleh Panji Gumilang ini.
Masih dalam proses penyelidikan.
Ini artinya pemeriksaan hari ini untuk Panji Gumilang ini masih berstatus sebagai saksi.
Terkait dengan dugaan kasus dugaan tindak pidana pencucian uang, korupsi dan juga penggelapan dana.
Adapun memang yang berkaitan dengan kasus ini adalah terkait pengelolaan keuangan dana.
Bantuan Operasional Sekolah atau BOS.
Kemudian juga terkait dengan dana zakat di Pondok Pesantren Al Zaitun.
Memang Barreskrim mengatakan bahwa pihaknya sudah melakukan koordinasi, diskusi.
Dengan sejumlah pihak termasuk dengan analisis transaksi dalam hal ini adalah PPATK.
Karena sebagaimana ketahui, Panji Gumilang ini memiliki sejumlah rekening berjumlah ratusan.
Yaitu sekitar 289 rekening, 256 di antaranya atas nama pribadi dan 33 di antaranya adalah atas nama institusi.
Dan memang dalam hal ini disebutkan bahwa jumlahnya pun sangat fantastis, yaitu mencapai ratusan triliun rupiah.
Dan untuk itu memang ini menjadi perhatian khusus dari pemerintah hingga memang kemarin.
Dari pihak Menko Polhukam Mahfud MD pun menyebut bahwa pihaknya meminta kepada Bareskrim.
Untuk cepat mengusut terkait dengan kasus ini bersamaan dengan penodaan agama yang diduga dilakukan oleh Panji Gumilang.
Kemudian juga bersama dengan itu pihak dari Barreskrim ini diminta untuk segera mengusut terkait dengan.
Dugaan tindak pidana pencucian uang, korupsi dan juga penggelapan dana di Ponpes Al Zaitun.
Dan tidak hanya itu, ada juga update terbaru, tidak hanya dari kasus tindak pidana pencucian uang untuk
Penodaan agama yang diduga dilakukan oleh Panji Gumilang pun memang ada update terbaru yang disampaikan oleh Kejaksaan Agung.
Yaitu disebutkan bahwa dari Panji Gumilang ditahan pada tanggal ditetapkan sebagai tersangka pada tanggal 1 Agustus.
Kemudian juga tanggal 2 Agustus kemarin ia ditahan dan kemarin memang disampaikan oleh pihak dari Kejaksaan Agung.
Bahwa pihaknya sudah menerima surat pemberitahuan dimulainya penyelidikan.
Dan dari kejaksaan ini sudah menyiapkan ataupun menugaskan.
Seorang jaksa penuntut umum untuk kemudian berkoordinasi dengan penyidik dari Barreskrim Mabes Polri.
Untuk mengusut terkait dengan kasus dugaan penindakan ataupun penodaan agama yang diduga dilakukan oleh Panji Gumilang.
Terkait dengan kasus tersebut.
Dan nantinya, Maggie, kita sama-sama memantau bagaimana perkembangan kasus.
Baik terkait dengan dugaan penodaan agama maupun terkait dengan dugaan tindak pidana pencucian uang.
Korupsi dan juga penggelapan dana yang diduga dilakukan oleh pimpinan dari Pondok Pesantren Al Zaitun, Panji Gumilang.
Nanti kita akan simak bersama-sama.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan kasus Panji Gumilang.
Terima kasih Siti Badriah atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.